Inilah cara unik yang dilakukan warga Desa Ajibarang Kulon, Ajibarang, Banyumas, Jawa Tengah.
Dua pria berubah menjadi manusia sembako.
Ya, dengan menggunakan kostum karung dan caping, kantong-kantong plastik berisi sayur, serta nasi bungkus.
Dikaitkan di tubuh mereka.
Dua manusia sembako ini mulai beraksi di depan sebuah masjid.
Di tempat itu, warga dapat mengambil paket bahan pokok yang digantung pada manusia sembako.
Sebelum mengambil paket bahan pokok, warga wajib melakukan pemeriksaan suhu tubuh dan menggunakan hand sanitizer yang disediakan oleh panitia.
Bukan hanya di satu tempat, dua manusia sembako juga berkeliling ke sejumlah titik.
Dengan menggunakan pengeras suara, mereka mempersilahkan warga mengambil bahan pokok.
Kegiatan ini mendapatkan dukungan dan tanggapan positif dari masyarakat.
Sangat apa ya, membuat warga-warga di sini yang kekurangan apa membutuhkan.
Terbantu itu ya.
Anda tadi ngambil apa? Anu sembako apa yang nasi bungkus?
Nasi buat makan siang. Buat.
Ketua panitia mengatakan, ada 300 paket sayur dan nasi bungkus yang dibagikan kepada masyarakat.
Hari ini Jumat Berkah, kami dari PKK RW 8 membagikan 300 bungkus.
Antara lain nasi bungkus, box, dan juga sayuran.
Dibagikan ini karena.
Awal nasi bungkus itu untuk pengguna jalan dan juga kita jemput bola.
Ada yang dibagikan ke tukang becak, tukang ojek, kita langsung masuk ke pangkalannya.
Pembagian bahan pokok ini direncanakan terus dilakukan oleh warga RW 08.
kusworo banyumas jawa tengah